Saat diklat, pasukan pengibar bendera pusaka Paskibraka.
Dituntut untuk memiliki fisik dan daya tahan tubuh yang kuat.
Capaska tingkat nasional ini mendapatkan asupan makanan.
Tiga kali makan berat dan dua kali makan ringan atau selingan.
Setiap hari, makanan yang dikonsumsi Capaska bervariasi.
Menunya disesuaikan dengan perhitungan gizi dan kalori yang diatur tim medis.
Asupannya lengkap, mulai dari protein dari telur dan daging-dagingan.
Serat dari sayur dan buah-buahan, karbohidrat dari nasi, serta cairan.
Kalau saya makan di rumah itu tidak menentu, tapi kalau sarapan saya tiap hari.
Terus di rumah juga saya biasanya lebih menunya itu ada unsur cabai.
Sementara di sini kan tidak boleh.
Kalau makan sih emang terjadwal ya Kak, pagi, siang, malam.
Tapi yang perbedaannya itu mungkin dari segi proteinnya beda gitu.
Kalau di sini emang diatur sesuai yang kita butuhkan gitu.
Dokter spesialis gizi klinik untuk Paskibraka 2023, Eva Kurniawati menyebut,
Saat intens menjalani latihan fisik, kebutuhan kalori Capaska sekitar 2.000 sampai 2.700 kalori.
Namun saat memilih dan mengonsumsi makanannya.
Ada hal yang harus diperhatikan, yaitu mempertahankan berat badan.
Jadi kita mulai ngeset juga supaya kondisi adik-adik juga tidak.
Tidak down begitu ya karena kurang energinya, atau malah mereka jadinya berat badannya bertambah begitu.
Kita nggak diusahakan untuk minimalisir untuk yang pedas-pedas begitu ya, supaya tidak jadi ada gangguan GI tract gitu ya.
Tidak ada gangguan saluran cerna.
Jadi dalam satu hari itu bisa ada berapa menu gitu supaya kalorinya juga dapet, proteinnya juga terpenuhi begitu ya.
Kebutuhan seratnya baik dari sumber dari sayuran maupun buah.

Berlatih sepanjang hari tentu amat menguras tenaga.
Namun stamina dan performa adalah hal utama saat tampil di Hari Istimewa Kemerdekaan Republik Indonesia.